Tidak langsung muncul dalam pikiran Givari Malik.
Seorang desainer grafis yang sempat mengenyam pendidikan desain.
Di Raffles Design Institute, Singapura.
Hobi membuat desain dan motif membawa Giva.
sapaan akrabnya, untuk terjun ke dunia periklanan.
Setelah ia lulus kuliah pada tahun 2000.
Merasa kurang puas, pria 30 tahun ini memiliki mimpi.
Untuk dapat terjun ke dunia bisnis. Jadi
Selama 2 tahun bekerja.
Tak jarang, Giva menyempatkan waktu.
Untuk memikirkan seperti apa bisnisnya kelak.
Tas kanvas akhirnya menjadi pilihan untuk berdagang.
Sebagai desainer, ia merasa banyaknya desain motif yang dikerjakan.
Mampu diterapkan dalam produk tas kanvas.
Dan tak lama usai mundur sebagai karyawan.
Muncullah Motiviga sebagai bendera usahanya pada tahun
Sebenarnya Motiviga itu awalnya.
Saya fokusnya di
Nah, untuk pattern design ini.
Karena mungkin emang dulu dari kampus.
Kebetulan background pendidikan saya di graphic design.
Jadi saya fokus di pembuatan motif.
Nah, kemudian dari situ.
Saya coba aplikasikan ke dalam bisnis tas ini.
Nama Motiviga berasal dari kombinasi kata motif.
Sebuah pola yang dianalogikan sebagai ide.
Dan kata Viga dari bahasa Spanyol yang berarti rumah.
Sehingga Motiviga dipandang menjadi rumah bagi produk kreatif.
Yang mengusung pola unik dan menarik.
Bermodalkan sekitar 15 juta rupiah dari hasil tabungannya.
Dan meminjam keluarga, Giva memulai Motiviga.
Sebagian modal awal ini.
Ia gunakan untuk membeli peralatan kantor.
Dan material yang dianggap terbaik untuk produknya.
Giva yakin modalnya bisa kembali cepat.
Karena peluang berdagang tas kanvas pada saat itu cukup menjanjikan.
Seperti apa sih peluang berbisnis tas, khususnya tas pattern di Indonesia?
Sebenarnya pada tahun 2012 pertama kali saya mulai sih.
Dia nggak terlalu banyak saingan ya pada saat itu.
Cuman mungkin lambat laun orang melihat ada peluang di situ.
Jadi sekarang saingan cukup banyak.
Kalau dulu memang cukup menjanjikan.
Kalau sekarang lebih kepada.
Challenge ya kalau menurut saya.
Challenge-nya lebih gede.
Karena kompetitor makin banyak.
Kita makin harus cepat, lebih muter otak lagi.
Untuk lebih bisa berkreasi.
Nah, berkreasi itu kemudian yang membedakan.
Akhirnya produk Motiviga dan juga produk lainnya.
Kalau menurut Ghifari sendiri, pembedanya apa sih?
Kalau misalnya saya ke.
Sebenarnya usaha tas itu.
Udah banyak banget.
Kalau untuk dari segi fungsi mungkin.
Udah nggak kebilang lah jumlahnya berapa.
Tapi menurut saya yang bisa membedakan.
Antara motif iga dengan yang lain jelas dari motifnya.
Karena saya nge-create berdasarkan.
Kita coba untuk ngikutin tren.
Dari market sendiri.
Kita lihat, kita ada analisanya juga.
Terus kemudian kita gabungin juga kepada.
Target market kita tuh.
Lebih condongnya ke arah mana.
Dan yang pasti untuk produk kita.
Konsentrasi penuh juga buat apa namanya, teknologi produksinya.
Yang menarik, penjualan Motiviga pada awalnya.
Tidak dilakukan melalui media sosial.
Seperti banyak bisnis startup pada umumnya.
Giva merasa pendekatan langsunglah.
Yang akan berdampak besar.
Pertama kali jualan di mana?
Saya jualan pertama kali via telepon.
Via telepon. Iya. Biasanya orang via sosial media, via Kaskus, forum online. Dulu
Nggak apa namanya, nggak terlalu fokus ya.
Jadi kayak ya menurut saya.
Cara jual paling efektif itu dengan ngobrol.
Jadi biasanya biar cepat berputar.
Kita tawarin ke teman terdekat dan keluarga.
Jadi beli barang gua dong.
Beli barang gue. Akhirnya Oke, jadi yang ditelepon tuh pertama teman-teman terdekat dulu.
Yang paling pasti sih om tante ya.
Keluarga terus teman lah.
Ya, kita campur.
Nah, responnya mereka?
Ya mereka karena orang-orang terdekat.
Akhirnya mulai terdengar.
Baru dari situ set up si sosial medianya.
Ia kemudian melakukan distribusi.
Dengan sistem tradisional.
Menitipkan atau konsinyasi ke toko.
Ada sekitar 30 titik distribusi.
Yang tersebar mulai dari Jakarta,
Tanggerang, Bandung, Denpasar, hingga Makassar.
Bukan tanpa kendala, Giva menjual produknya.
Melalui pihak ketiga.
Pada awalnya, tidak sedikit toko yang menolak.
Melakukan kerjasama dengannya.
Selain itu, beberapa toko pun mematok biaya.
Konsinyasi yang cukup besar.
Kiva bahkan juga sempat mengalami masalah.
Untuk mengatur manajemen produknya.
Ketika sudah memulai bekerja sama.
Sebenarnya distribusinya nggak terlalu banyak ya.
Awal sih kita mungkin cuma 10 lah.
Enggak, tersebar di Indonesia.
Terus kemudian naik sampai akhirnya jadi.
Ada tawaran juga dari Depp Store waktu itu.
Ternyata Depp Store lebih ininya apa, responnya lebih gila lagi.
Kemudian dari titik-titik distribusi ini kita coba tarik.
Itu karena mungkin apa ya ilmunya belum sampai.
Gitu. Jadi pada akhirnya kewalahan sendiri. Kewalahan sendiri.
Jadi wah kita tukar-tukar, kita tarik, kita kirim lagi ya, kayak.
Sampai akhirnya kita nemuin satu ritme.
Formula baru yang akhirnya kita.
Oke, distribusi nggak usah terlalu besar.
Ya, akhirnya kita pelan-pelan.
Akhirnya nemu formula yang pas lah buat Motiviga gitu.
2 tahun memasarkan produknya lewat cara konvensional.
Motiviga pun ikut memanfaatkan sosial media.
Seperti Facebook, Instagram, dan website.
Yang tersebar di seluruh Indonesia.
Eva memang tidak menampik keinginannya untuk membuka toko fisik Motiviga.
Namun menurutnya ia masih harus fokus membangun produk dan timnya.
Yang lebih kuat dan pastinya mengumpulkan modal yang lebih besar lagi.
Motiviga juga memperluas target usia pasar.
Dan tidak hanya di kalangan pelajar saja.
Jadi sebenarnya Motiviga ini sekarang kita create.
Jadi Motiviga sebagai mother company-nya.
Kemudian di bawahnya kita punya ada namanya Morfin Contrivance.
Itu Motiviga Morvin Contrivance itu untuk segmentasi yang umuran 22 ke atas lah.
Sampai 30.
Kemudian ada namanya 612. 612 itu adalah yang dia produknya lebih motifnya ini.
Yang main sebelumnya.
Betul, yang awal.
Kebetulan sebenarnya 612 itu asalnya dari 6 Desember.
Itu lahirnya Motiviga 2012.
Jadi itu awalnya. Jadi ya yang motif-motif ini di developnya masih sama sub brand 612.
Kemudian untuk yang lebih mature gayanya itu dipegangnya sama Morven Contrivance.
Dengan usaha keras dan susah payah mencari material sendiri dalam negeri.
Kurang dari setahun, Motiviga akhirnya mampu mencapai titik impas alias balik modal.
Di kantor kecil yang terletak di Jalan Jenderal Gatot Subroto, Bandung ini,
Kifari menantang dirinya serta tim Motiviga untuk terus berkreasi menghasilkan beragam jenis tas,
Dengan desain modern dan sentuhan tren masa kini.
Merasa berada di tengah pasar yang teredukasi.
Motiviga punya tanggung jawab untuk memberikan produk yang tidak hanya apik dilihat mata.
Tapi juga punya kualitas secara material, sehingga bisa memberikan pengalaman penggunaan produk yang tahan lama.
Material kita pilih, material kita pilih banget.
Terus kemudian untuk tintanya juga kita pilih dari dulu awal sebelum pertama kali kita mulai.
Kita juga nggak tahu ini tinta apa, ini kita coba ini itu.
tapi terus kita coba
Ternyata efeknya banyak, efek sampingnya banyak.
Akhirnya kita ketemu satu tinta yang memang ya kualitasnya sangat bagus.
Kualitasnya sangat bagus. Kemudian kita coba aplikasikan.
Dan ternyata cocok dan respon dari pasar juga bagus.
Karena memang ya karena toxic free-nya ini yang mereka cari.
Karena sekarang kan market mulai teredukasi ya semuanya.
Udah ada internet, orang bisa cari tahu.
Mereka nyari ini produknya tuh kayak gimana sih, awalnya dari gimana sih.
Soal produksi, yang dikerjakan Motiviga sendiri hanya sampling saja.
Menurut Evi, kepala produksinya, tahapan mengembangkan contoh justru menjadi hal yang krusial setiap proses pengerjaan.
Agar lebih matang, tim Motiviga biasanya butuh waktu sekitar 6 bulan untuk menyiapkan koleksi selanjutnya.
Kendala produksi di Motiviga paling utama sih di proses sampel.
Biasanya kita memakan waktu di proses sampel itu karena kita melalui proses penerjemahan dari gambar kerja ke sampel aktual.
Kemudian kesulitan yang paling fatal tuh ketika kita udah mau naik produksi, ternyata si bahan baku yang kita mau pakai itu kosong.
Nah,
Jika sudah lolos uji, contoh tersebut selanjutnya diberikan kepada salah satu konveksi yang diajak bekerja sama untuk diproduksi dalam skala besar.
Biasanya sekitar 3.000 buah per 3 bulannya.
Menurut Giva, tidak sulit mencari pengrajin tas dengan kualitas baik di Kota Bandung.
Tapi yang sulit adalah mencari pengrajin yang memiliki standarisasi pengerjaan yang sama dengan produknya.
Sebab dalam setiap produk Motiviga,
Ada cara khusus yang Giva terapkan agar produknya lebih berwarna.
Sistem atau saya nggak tahu bahasanya apa.
Printing. Boleh dijelasin itu apa? Betul.
Oke, dye sublimation printing ini sebenarnya basically dia transfer printing.
Cuman dengan teknologi yang lebih terkini.
Sistemnya itu kita ngeprint di kertas.
Kemudian kita ada bahan polos.
Jadi semua yang dilihat di sini itu awalnya adalah kain putih. Tadinya polos.
Kemudian nanti antara kertas dan kainnya ini masuk ke satu mesin namanya heating transfer machine.
Banyak orang beda-beda bilangnya.
Dari situ kemudian lewat panasnya ini.
Kertas itu ngeluarin uap yang akhirnya nempel sama si kainnya. Gitu.
Jadi tintanya diuapkan.
Gitu. Itu akurasi warnanya sama?
Kalau misalnya mau TV sih pasti.
Tak terhitung berapa banyak desain yang diaplikasikan ke dalam tasnya.
Sebab untuk menarik konsumen, Giva memberikan desain yang terbatas dalam setiap koleksinya. Oh.
Ya, ini juga yang kalau dibilang membedakan Motiviga dengan yang lain.
Jadi ketika kita sudah bikin ada jangka waktunya untuk motif ya.
Jadi ketika kita tentukan 3 bulan, motif itu habis waktunya.
Harus berganti, walaupun responnya bagus.
Jadi orang yang mau beli nggak bisa beli dong?
Dengan proses dye sublime, kemudian penggunaan tinta toxic free dan bahan kanvas polyester.
Semakin mengokohkan bahwa Motiviga tidak main-main dalam mengembangkan karyanya.
Jadi, tidak heran kalau pelanggan loyal terus bermunculan.
Seperti dua wanita muda asal Bandung ini misalnya, Aska dan Karin.
Menurut mereka, tas kanvas motif Viga kuat, ringan, dan cocok untuk digunakan dalam beragam kebutuhan.
Aku kebetulan kan masih kuliah nih.
Jadi aku biasanya pakai tas kanvas tuh buat kuliah.
Terus kalau misalnya buat main juga sehari-hari itu berguna banget.
Apalagi kalau misalnya bentuknya tote bag kayak gitu.
Motif iga tuh banyak banget nih variannya.
Sama motifnya tuh emang lucu-lucu.
Jadi aku tuh suka tas bermotif dan warna-warni.
Terus kalau misalnya dari segi bahan, kalau menurut aku tuh Motiviga tuh kayak bahannya bisa buat tahan lama gitu.
Dan kebetulan aku kayak ngikutin Motiviga dari awal gitu loh.
Jadi dia tuh kan nggak cuma tote bag gitu.
Jadi ada juga yang tas kecil kayak sling bag kayak gitu.
Jadi kayak menurutku tuh bisa dipakai buat occasion apa pun gitu.
Sebenarnya dulu pas kuliah juga pakai.
Nah, tapi sekarang kerja juga pakai sih.
Kebetulan sih seringnya ngeliat tas tuh dari segi motifnya kan.
Nah, terus motif iga itu mempunyai motif yang bermacam-macam.
Jadi tertarik aja untuk milih motif iga.
Soal desain, Giva memang cukup mahir untuk menebak-nebak tren pasar.
Dan menerjemahkannya menjadi sebuah gambar.
Langsung lemparin umpan aja ke kolam.
Terus kita coba ya biasalah awal usaha ya kita.
Ngasal aja sampai akhirnya lambat laun.
Oh kita, oh ternyata harus di research.
Karena background saya bukan bisnis.
Jadi nggak tahu, tapi sambil berjalan, alhamdulillah akhirnya ketemu gitu.
Jadi sekarang udah.
Risetnya berapa lama dulu? Waktu akhirnya harus riset?
Sebenarnya sampai detik ini pun masih researching ya.
Kita juga masih ngeriset semua target market.
Dan semuanya naik turun, berubah-ubah.
Jadi kita nggak akan pernah berhenti ngeriset untuk itu gitu.
Awalnya Motiviga mematok harga tas jenis tote bag sekitar 100 ribuan.
Padahal biaya produksinya hampir 80 ribu rupiah.
Awal-awal itu dulu.
Karena mungkin dulu kuantitinya kita nggak terlalu banyak.
Jadi memang agak mahal.
Satu tote bag itu bisa mencapai 80.
Sampai 90 ribu. Itu biaya produksi.
Jadi memang kalau misalnya dari segi margin nggak terlalu besar.
Tapi saya waktu itu ya intinya sih poinnya mencari marketnya dulu. Gitu.
Jadi margin nggak apa-apa lah, nggak terlalu gede.
Yang penting kita marketnya kena.
Gitu. Expand setelah berapa tahun?
mungkin setelah dua tahun ya
Setelah 2 tahun kelihatan. Setelah
2 tahun, ya.
Ini cukup besar.
Ya betul, udah kita coba.
Jadi nggak ngambil apa namanya spekulasi terlalu cepat juga.
Jadi kita ngeliat dulu marketnya udah bener-bener kuat.
Barulah kita coba expand.
Menyesuaikan riset bisnis dan perkembangan zaman.
Kisaran harga produk Motiviga kini dipatok sekitar Rp80.000 untuk jenis pouch kecil.
Hingga Rp600.000 untuk tas berjenis tote bag.
Yakni kombinasi tote bag dan backpack berukuran 35 x 40 cm.
Produk Motiviga yang dirancang minimalis untuk memuaskan target market urban yang dinamis.
Kian lama menunjukkan laba optimis.
Dalam satu bulan biasanya terjual lebih dari 500 produk dari seluruh lini.
Namun ketika musim tahun ajaran baru tiba, kuantitasnya bisa mencapai dua kali lipatnya.
Omset Motiviga pun terbilang stabil.
Sejak 3 tahun terakhir, angkanya berada di kisaran 600 juta rupiah setiap tahunnya.
kisaran harga produk motiviga
Salah satu tantangan utama di bidang usaha tas kanvas yaitu menentukan desain yang pas untuk diimplementasikan ke dalam setiap produknya.
Ada beberapa poin mengapa desain menjadi hal yang paling krusial.
Desain mampu memperkuat pesan, meningkatkan penjualan, hingga memberikan kesan eksklusif kepada konsumennya.
Menurut Giva, sebenarnya banyak orang bisa membuat desain. Namun hanya orang-orang yang memiliki sense of art atau rasa terhadap seni desainlah yang mampu menghasilkan karya yang punya jiwa.
Apalagi jika ditambah dengan pendidikan seni rupa.
Untuk terus memanfaatkan ilmu dan bakatnya, Giva pun tidak segan untuk berbagi karya dengan perusahaan lain, namun dengan tetap menggunakan bendera Motiviga.
Biasanya yang kerja sama sama Motiviga nih, perusahaan lain apa aja sih?
Kalau fashion tuh hijab biasanya, tas.
Hijab pattern yang memang lagi model zaman.
Juga ada, cuman kan karena mungkin dari setiap brand owner dia punya taste sendiri.
Akhirnya mereka biasanya ngeluarin mood board, terus kemudian sama saya coba translate terhadap taste mereka.
Kemudian ada instansi juga ada, dia biasanya butuh untuk batik.
Untuk dasi, terus seragam dan lain-lain.
Gitu. Jadi buat bahan duduknya atau gitu ya, mengcover furniture. Iya, betul,
Jadi biar kekinian lah pakai desain desain Motiviga ini. Nah.
Berbicara soal kompetitor yang semakin menjamur dalam bisnis sejenis, Giva yang dibantu dengan 3 karyawan tetap dan kurang dari 10 karyawan lepas ini.
Mengaku lawan bisnis justru menjadikan Motiviga semakin hidup dan terus belajar untuk berkembang.
Ia berharap Motiviga mampu menjadi produk kebanggaan dalam negeri.
Secara umum, Giva melihat industri fashion Indonesia bergerak maju ke arah global.
Apalagi para penggeraknya kebanyakan didominasi anak muda.
Sekarang kita ngelihatnya banyak nge-absorb dari Jepang ya.
Itu fashion sekarang kuat banget ke Indonesia untuk dari taste-nya terutama.
Asia tuh sekarang lagi mulai naik sih.
Nah, cuman yang saya tetap melihatnya Indonesia juga harus naik karena kita punya kultur kayak katakanlah dari kain lah.
Kita punya tenun, kita punya batik.
Nah, nanti juga kemungkinan sih saya lagi coba merencanakan gimana caranya Motiviga bisa ngangkat itu juga.
How to blend pop pattern dengan kebudayaan lokal.
Tas kanvas dengan ukuran sekitar 35 x 40 cm ini bisa menampung banyak sekali barang.
Jadi nggak heran kalau banyak orang yang pakai tas kanvas untuk momen-momen apa saja.
Gak percaya kalau tas ini bisa nampung banyak barang? Kita lihat.
Meski sudah 5 tahun berjalan, Givari dan teman-teman di Motiviga masih akan terus mencari celah untuk selalu berkembang dan menciptakan karya seni dengan penuh manfaat.
Tipsnya apa sih berbisnis, khususnya di fashion design?
Yang jelas sih kalau saya mesti sabar.
Itu poin utama.
Terus yang kedua adalah apa ya? Ngelihat.
Itu aja lebih kepada market analitiknya.
Karena sekarang kan beda sama setiap 1 tahun aja mungkin udah beda banget kulturnya menurut saya.
Jadi itu yang harus terus digali.
Sabar jelas menjadi kunci.
Sebab banyak produk dalam negeri yang sebenarnya sudah sangat mampu bersaing dengan merek besar asing.
Jadi, tinggal bagaimana saya, Anda, dan kita mau terus mendukung karya anak bangsa.
Sekian Bisnis Anak Muda kali ini.